Nonton RCTI ya di aplikasi RCTI Plus.

Cuma menduga-duga. Buktinya kalau Kang Parta masih hidup, pasti dia sudah kembali lagi kan? Iya juga ya. Tapi kasihan sekali ibunya.

Mengira kamu sudah meninggal. Enggak, Mas. Mas, kita harus
Kau harus ikut aku kembali.
Untuk menghadap Tuanku Buto Ijo.
Siapa Buto Ijo?
Dia adalah raksasa yang menculikku, Mas.
Kau serahkan kembali gadis kampung itu.
Beraninya kau melawanku.
Dia adalah tunanganku.
Aku akan mempertahankan dia sampai aku mati.
Aku akan kabulkan permintaanmu.